Ke gedung KPU, Presiden Jokowi sedang ngomong.
Oke, baru saja kita mendengarkan. Sekarang teknologi menjadi
Pernyataan dari calon presiden Joko Widodo.
Dalam momen kali ini Bang Ican tadi mengingatkan saya.
Bukan presiden Republik Indonesia, tapi calon presiden Republik Indonesia ya.
Meskipun tadi Sandiaga Uno sendiri memanggilnya Presiden Jokowi tadi ya.
Dan Pak Prabowo juga seperti itu.
Oke, kita masih menantikan apakah ada statement yang keluar dari.
Prabowo Subianto atau tidak.